Iya, jadi kita sebagai umat muslim harus taat kepada Allah Subhanahu wa taala.
Caranya dengan sholat lima waktu dengan tepat waktunya.
Mudah-mudahan insya Allah nanti kita bisa dibukakan pintu surga oleh Allah.
Awas, kalian minggir.
Tongkat Kalimasada.
Dua kalimat syahadat.
Jenengan baca kalimat itu.
Ke dalam hati jenengan.
Terus jenengan baca.
Kita akan merampas seruling bocah itu.
Illallah. La ilaha illallah. Iya, jadi kita sebagai umat muslim harus taat kepada Allah Subhanahu wa taala.
Caranya dengan sholat lima waktu dengan tepat waktunya.
Mudah-mudahan insya Allah nanti kita bisa dibukakan pintu surga oleh Allah.
Ternyata ular itu.
surrainku di atil
Jadi milik kita.
Bagus, Gandika.
Kamu itu nggak usah panik.
Dan kamu jangan terlalu memikirkan seruling itu.
Kamu itu cuma benda.
Jadi yang namanya benda itu.
Manfaat dan tidaknya.
Tergantung siapa yang make.
Seruling ini ada di tangan kita.
Bukankah suling itu untuk menaklukkan ular?
Kenapa ketika ditiup olehmu,
Malah mendatangkan ular, Gandika.
Aku tidak tahu.
Ini pasti ulah Jahil Sancaloka.
Dia pasti sedang mengerjai kita.
Ini tidak lucu.
Untuk apa kamu mengirim
Ular-ular sihir kepada.
Aku.

Suling itu hampir saja mendatangkan ular-ular yang mau membunuhku.
Kamu membunuh.
Coba kamu bunyikan seruling itu dengan nada yang berbeda.
Jangan mengutuk anak sendiri.
Ucapkanlah kata-kata yang baik.
Karena ucapan ayah adalah doa bagi anaknya.
Zahid mempunyai alasan yang sangat kuat.
Untuk melakukan itu semua.
Anak kita bukan orang jahat.
Tetap saja salah.
Sejak dia jadi berandal Lokajaya.
Sikapnya semakin menjadi-jadi.
Banyak membuat kekacauan di Tuban.
Bahkan sampai ke daerah-daerah lain.
Mau taruh di mana muka kita?
Kalau sampai semua pemimpin daerah tahu.
Bahwa Sahid itu adalah anak kita.
Anak seorang adipati Tuban.
Jangan sampai kita membenarkan yang salah.
Walaupun itu anak kita sendiri.
Lunakkanlah hati suami hamba.
dan penuhilah rasa kasih sayang pada dirinya
Aduh, aduh, aduh.
Kok Kanjeng Sunan kok udah nyampe duluan toh?
Kok bisa bareng dengan Kanjeng Sunan?
Ah.
Loh, kita itu sebenarnya ndak bareng loh, Den Ayu.
Kanjeng Sunan Bonang itu jauh di belakang kita.
Lah kok sekarang malah mak betunduk.
Nyampe duluan di sini.
Aneh itu namanya. Ini.
Lagian Kanjeng Adipati.
Pokoknya melarang kami pulang duluan.
Sebelum Denayu pulang.
Begitu juga aku.
Aku tidak akan pulang.
Kalau tidak bersama Kang Mas Said.
Kalian semua ketahuilah.
Kalau Raden Sahid itu pergi.
Adalah untuk mencari jati dirinya.
Dan untuk mengukuhkan keyakinannya.
Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dia akan pulang.
Dengar sendiri kan?
Apa yang dikatakan Kanjeng Sunan Bonang?
Bawalah Rasawulan pulang ke Tuban.
Maaf, Kanjeng Sunan.
Ingin berguru kepada Kanjeng Sunan.
Sekarang kamu pergilah ke Ampel Denta.
Mengapa saya harus ke Ampel Denta?
Karena kamu akan mendapatkan apa yang selama ini kamu cari di Ampel Denta.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Supa. Hati-hati ya.